Ekonomi ibu kota Jakarta berkontribusi 1/5 terhadap total ekonomi Indonesia.
Namanya juga ibu kota ya.
Bahkan lebih dari setengah ekonomi tanah air bersumber dari Pulau Jawa.
Dilansir Detik Finance, data Badan Pusat Statistik menunjukkan Jakarta menguasai setidaknya 16,95% ekonomi Indonesia pada 2015.
Jakarta pusat pemegang porsi paling tinggi sebesar ataupun juga sebesar 4,14%.
Selain ibu kota, 7 daerah di Pulau Jawa lainnya masuk menjadi 10 daerah dengan ekonomi terbesar dalam negeri.
Dan berikut adalah 10 wilayah dengan ekonomi terbesar di tanah air hingga tahun 2015.
Kita lihat data dari BPS yang dirilis, kita lihat bersama.
Dan ini adalah DKI Jakarta berada pada posisi pertama. Bila dalam bentuk pie chart akan sangat terlihat bagaimana kue ekonomi itu mayoritas dinikmati oleh orang ataupun demografi penduduk yang ada di DKI Jakarta.
Nyaris 17% ada di DKI Jakarta.
Selanjutnya diikuti oleh kota Surabaya dengan 3,48% dengan salah satu kota terbanyak di Indonesia.
Lalu kita lihat ke posisi 3 Kabupaten Bekasi 2,11%.
Lalu selanjutnya pada posisi keempat Kota Bandung dengan 1,68%.
Slide selanjutnya, Kabupaten Bogor 1,44%.
Lalu kemudian Kabupaten Karawang 1,43%.
Dan diikuti kota dari Sumatera.
Satu-satunya tampaknya masuk 10 besar, Kota Medan dengan 1,41%.
Selanjutnya pada posisi ke-8 Kabupaten Sidoarjo masih juga dari Jawa Timur tampaknya 1,25%.
Dua terakhir kita lihat bersama.
Kabupaten Bengkalis juga masuk menjadi salah satu di Pulau Sumatera 1,16%.
Dan terakhir adalah Kota Semarang, 1,15% dari total ekonomi terbesar di Indonesia.